Malam pemilihan Abang None Jakarta ke-51 akan segera diselenggarakan pada malam hari nanti.
Dan malam nanti akan ada 36 finalis dari masing-masing kota dan juga kabupaten di DKI Jakarta yang akan memperebutkan gelar Abang None.
Gelaran Abang None ke-51 akan kembali digelar di Ciputra Artpreneur, Jakarta Selatan.
Pemilihan Abang None malam ini akan dimeriahkan oleh sejumlah artis ibu kota dan akan dihadiri oleh para alumni Abang None yang sudah berkiprah di berbagai bidang.
Acara pemilihan Abang None akan disiarkan langsung di CNN Indonesia pada pukul 8 malam nanti.
Pukul 8 malam nanti final Abang None Jakarta akan dimulai dan bagaimana persiapan serta kemeriahannya saat ini?
Langsung sapa rekan kami Siti Badriah di sana. Halo, selamat malam.
Siti, bagaimana kemudian persiapannya, kemeriahannya, dan siapa saja kemudian pejabat atau mungkin alumni yang famous, yang public figure yang akan datang begitu?
Ya, selamat sore Bram. Saya tidak dapat jelas mendengar suara Anda.
Tapi saya dapat gambarkan di sini kalau suasana di sini sangat meriah dan para peserta di sini siap nantinya untuk nantinya mengikuti pemilihan Abang None di tahun 2000.
Ini. Dan sebagai informasi, memang Bram, pemilihan Abang None ini kembali digelar.
Yang mana ini merupakan pemilihan yang ke-51 yang mana ini digelar sejak pertama kali Abang None digelar pada tahun
Dan nantinya malam nanti akan ada 36 finalis yang nantinya akan memperebutkan gelar Abang None tahun 2022.
Yang mana 36 finalis ini nantinya berasal dari sejumlah wilayah kota dan kabupaten di DKI Jakarta.
Seperti misalnya Jakarta Selatan, kemudian juga Jakarta Utara.
Jakarta Barat, Jakarta Timur, Jakarta Pusat, dan juga di wilayah Kepulauan Seribu.
Nah, Bram, saat ini saya sudah bersama dengan dua orang pemenang dari Abang None di tahun 2022 lalu.
Yaitu Andika Pratama dan Zaida Jamila.
Nah, nantinya kita akan berbincang terkait dengan apa saja tugas-tugas dari Abang None di tahun depan.
Dan apa pesan untuk para pemenang Abang None di tahun selanjutnya.
Selamat sore, Zaida.
Dan juga Andika Pratama.
Gimana sih setelah setahun menjabat, apa saja yang dilakukan ini bisa diceritakan nggak nih?
Jadi pastinya dalam satu tahun ada banyak sekali rangkaian acara yang pernah kita ikutin ya sebagai Abang None.
Namun yang pertama mungkin sebagai pembuka saat kita menang itu kita ke Pulau Macan.
Yaitu ada di Kepulauan Seribu untuk mendampingi orang tuanya Pak Anies.
Dan dari penugasan pertama pun kita sudah.
Wow sekali dengan kesempatan yang diberikan kepada kami.
Dan setelah itu ada banyak sekali rangkaian acara yang pernah kita ikuti juga.
Pertama kita pernah ke Jerman juga untuk mengikuti acara IMAX.
Kedua, kemarin kita juga pernah mengikuti Istana Berkebaya.
None-none yang lain juga mengikuti acara itu.
Dan pasti banyak sekali lainnya yang bisa dijelaskan oleh Abang Andika juga.
Buat penugasan selama setahun ke belakang itu merupakan penugasan yang memang luar biasa.
Kita tidak hanya mempromosikan Jakarta.
Secara pariwisatanya saja.
Tapi kita juga mempromosikan Jakarta sebagai kota global.
Mempromosikan Jakarta, bahwasanya Jakarta itu siap untuk menjadi kota global yang terbaik di dunia ini.
Kemarin penugasan terakhir, penugasan termanis.
Kita menyambut Kepala Negara Amerika Serikat Kamala Harris di Bandara Soekarno-Hatta.
Dan juga kita sempat berdiskusi dengan beliau.
Ini merupakan salah satu rangkaian penugasan Abang None yang menurut saya tidak akan pernah terlupakan.

MGMAC di Jakarta, yaitu pertemuan wali kota dan gubernur se-Asia Tenggara.
Jadi penugasan selama setahun ke belakang merupakan penugasan yang luar biasa dan tidak akan terlupakan pastinya.
Ini kan penugasannya banyak sekali ya dan jadi pengalaman tersendiri buat kalian berdua kan.
nah tapi bisa ada pesan pesan gak nih untuk nantinya pemenang abang none tahun dua ribu dua puluh tiga nanti

Pesan-pesannya nih dalam mengemban tugas ke depannya setahun ke depan apa nih?
Kalau dari saya sendiri ada satu prinsip yang selalu saya pegang teguh, yaitu kalau kita mendidik pikiran kita saja tanpa mendidik hati, itu bukan pendidikan sama sekali.
Jadi sebagai Abang None, kita harus belajar untuk mendengar warga Jakarta tidak hanya menggunakan telinga, tetapi juga menggunakan hati.
Karena ada banyak sekali hal yang bisa kita lihat, tapi kita tidak mengerti kalau misalnya tidak menggunakan hati.
Mungkin itu saja yang semoga bisa diimplementasikan oleh.
mungkin itu saja yang semoga bisa diimplementasikan oleh

abang none jakarta dua ribu dua puluh tiga
2023, selamat mengemban amanah.
Karena amanah jutaan pemuda Jakarta ada di pundak kita.
Berikan yang terbaik selama setahun ke depan.
Karena Jakarta tidak hanya menunggu kontribusi nyata kita, tapi juga aksi nyata untuk membangun kota tercinta Jakarta.
Berjalanlah dengan rendah hati, berikan semua inspirasi, tetap membumi.
Dan pastinya sesuai dengan tagline-nya Jakarta, jadi karya untuk Nusantara.
Jadi pemuda Jakarta itu diharapkan untuk menjadi sebuah karya untuk dipersembahkan kepada Nusantara.
Sukses Jakarta untuk Indonesia.
Oke, ini terakhir untuk malam ini nih, yang menarik dari acara ini apa nih? Bisa dijelaskan?
Yang menarik dari acara ini mungkin berbeda dari tahun-tahun sebelumnya.
Kita memiliki panggung yang begitu luar biasa di tahun ini.
Kemudian kita juga punya konsep yang jauh lebih luar biasa lagi.
Jadi jangan lupa saksikan malam final Abang None Jakarta 2023 jam 8 malam ini.
Berarti nanti siap ya, kita menunggu siapa menang malam ini ya.
Siap, harus siap. Siap.
Terima kasih ya Jamila dan juga Andika. Ya, mari.
Nah, Bram, memang dalam rangkaian acara malam final Abang None tahun 2023 nanti akan dimeriahkan oleh sejumlah artis ibu kota.
Seperti Yuvian Denuno, kemudian juga Yura Yunita, dan beberapa artis lainnya.
Tidak hanya itu, untuk malam hari ini juga nantinya akan dihadiri oleh para alumni-alumni Abang None seperti Maudi Kusnaidi,
Kemudian juga Vena Melinda.
Dan tadi juga saya sudah melihat ada Poppy Darsono yang sudah tiba di kawasan ini.
Dan nantinya juga akan dihadiri oleh para abnon-abnon lainnya yang memang sudah sukses berkiprah di berbagai bidang.
Dan untuk sekedar informasi, memang pemilihan Abang None ini merupakan salah satu pemilihan duta pariwisata tertua di Indonesia.
Yang mana nantinya para finalis yang terpilih akan ditugaskan untuk mempromosikan pariwisata Jakarta.
Baik secara nasional maupun secara internasional.
Dan Bram, nantinya.
Kita akan sama-sama melihat siapa yang akan menjadi pemenang Abang None tahun 2023.
Nantinya acara pemilihan ini akan di live-kan secara langsung di CNN Indonesia pukul 8 malam nanti.
Oke, kita tunggu siapa yang kemudian bisa menjadi pemenang dan bagaimana keseruan rangkaian acaranya nanti.
Terima kasih atas laporan Anda.
Siti Badriah melaporkan langsung dari kawasan Jakarta Selatan.
Selamat kembali bertugas.